Inilah aksi akting atau tipu-tipu pria parubaya yang mengaku dibegal.
Di Jalan Desa Majasari, Banjarnegara, Jawa Tengah pada Senin malam.
Saat itu, Amin Rino, warga desa Karangkobar ini pergi bersama anaknya mengendarai sepeda motor.
Namun, sesampainya di lokasi kejadian, mereka mengaku telah dibegal.
Bahkan, Amin mengaku jika uang sebanyak 21 juta rupiah miliknya dibawa kabur begal.
Demi meyakinkan warga, Amin Rino sempat berpura-pura pingsan.
Video aksi tipu-tipu bapak dan anak ini sempat viral di media sosial.
Bahkan aparat kepolisian dari Polsek Pagentan langsung meminta keterangan dari keduanya.
Namun, polisi dibuat terkejut setelah mereka mengakui jika aksi yang dilakukan hanyalah rekayasa.
Hal itu terpaksa dilakukan untuk menghindari utang.
Amin mengaku memiliki utang sebesar 10 juta rupiah dari rekannya.
Atas kejadian ini, Amin pun meminta maaf.
Meski demikian, polisi tetap meminta keterangan dari Amin.
Pasalnya, aksi keduanya ini telah membuat
Resah warga di Pagentan.
Sehingga polisi tetap memeriksa Amin dengan dalih menyebarkan kabar bohong.
Berikan sedikit keterangan bahwa terduga AR telah dibegal.
Ternyata setelah dilakukan pemeriksaan bahwa terduga AR adalah memberikan keterangan.

Aksi tipu-tipu juga terjadi di Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelakunya bernama AYH.
Dalam rekaman tersebut menunjukkan ia berpura-pura terlentang tak sadarkan diri.
Hingga mengaku menjadi korban begal saat akan pulang menuju rumahnya pada Minggu malam lalu.
Tak sampai di situ, Kapolresta Sidoarjo juga sempat menjenguk korban di Rumah Sakit Anwar Medika Balongbendo.
Dan memberikan santunan karena merasa iba terhadap korban.
Namun, akhirnya dalam penyelidikan.
Diketahui bahwa korban melakukan prank berpura-pura menjadi korban begal.
Usut punya usut, AYH melakukan aksi pranknya agar tak dimarahi istrinya.
Lantaran telah menggadaikan sepeda motornya sebesar 2 juta rupiah.
Untuk membayar utang-utang yang telah menumpuk.
Dan terutama lagi kepada Bapak Kapolres yang saya hormati, mohon maaf karena semua itu saya lakukan karena terpaksa, karena saya terlilit hutang, hutang yang sangat banyak.
Meski telah membuat resah warga atas aksi prank korban begal,
Polresta Sidoarjo tak meneruskan kasus ini dan membebaskan korban palsu tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.